Saudara, dalam sidang lanjutan kasus korupsi mantan Mentan terungkap.
Stafsus Syahrul Yasin Limpo minta iuran sembako 1,95 miliar rupiah.
Dari Kementan ke Partai Nasdem.
Peneliti dari Pusat Kajian Anti Korupsi menilai korupsi buka-bukaan.
Jadi bukti tumpulnya pengawasan di kementerian dan lembaga pemerintah.
Pejabat Kementan mengungkap aliran dana ke Partai Nasdem.
Terkait kasus dugaan gratifikasi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Mantan staf khusus Syahrul Yasin Limpo, Joice Triatman disebut.
Meminta Kementan mendanai 13.000 paket sembako senilai 1,95 miliar rupiah.
Uang 850 juta rupiah hingga paket telur 15 ton.
Menurut saksi, yaitu Kabag Umum Ditjen Perkebunan Kementan Sukim Supandi,
Penyediaan paket sembako dibagi ke para pejabat eselon 1 Kementan.
Meski staf khusus SYL Joice Triatman merupakan kader partai,
Saksi mengaku tidak mengetahui kaitan sembako tersebut dengan kepentingan partai politik.
menteri pertanian syahrul yassin limpo joyce trihatma disebut
Minta untuk menyiapkan sembako. Diminta untuk menyiapkan sembako. Siap. 9 bahan pokok. Siap.

Karena perintah Pak Sekjen untuk koordinasi dengan eselon 1 saya setelah.
meminta kementan mendanai tiga belas ribu paket sembako senilai satu sembilan puluh lima miliar rupiah
uang delapan ratus lima puluh juta rupiah hingga paket sembako tersebut dengan kepentingan partai politik
Peneliti dari Pusat Kajian Anti Korupsi Zainur Rohman menyebut
Korupsi buka-bukaan mantan Mentan jadi bukti tumpulnya pengawasan di kementerian dan lembaga pemerintah.
Bahwa biasanya dalam kasus korupsi ketika transaksi menggunakan idiom idiom.
Untuk menghindari dari endusan aparat penegak hukum gitu ya.
Tetapi dalam kasus ini sepertinya tidak ada, bahasa Jawanya adalah tidak ada tedeng aling-aling.
Semuanya disampaikan dengan sangat vulgar dari atas meminta kepada bawahan.
Bawahan meminta kepada bawahan lagi dan kemudian bawahan itu meminta kepada vendor.
Untuk disediakan sejumlah dana ditukar dengan paket-paket pekerjaan, mungkin barang atau jasa di Kementerian Pertanian.
Tentu ini harus menjadi evaluasi gitu ya.
Kenapa? Karena SYL ini adalah birokrat puluhan tahun.
Dan menjabat sebagai kepala daerah juga puluhan tahun.
Jangan-jangan praktik yang seperti ini adalah praktik yang jamak terjadi di kementerian, lembaga maupun daerah.
Sehingga sudah seharusnya dilakukan review sistem.
Yang pertama adalah tentang kompensasi yang wajar terhadap menteri.
Yang kedua adalah model pengawasan gitu ya.
Dalam sidang sebelumnya juga terungkap hasil dugaan gratifikasi mantan Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Dipakai untuk keperluan pribadi sampai ke keluarganya.
Kementan mengungkap diminta membiayai umroh Syahrul Yasin Limpo bersama keluarga Rp1,35 miliar.
Hewan kurban Rp1,6 miliar.
Pembelian rumah dan apartemen termasuk gaji ART.
Pembayaran kartu kredit Rp215 juta
Dan sewa jet pribadi Rp1 miliar.
Syahrul Yasin Limpo didakwa memeras anak buahnya Rp44,5 miliar.
Dan menerima gratifikasi sampai 40 miliar rupiah pada periode
Tindak pidana Syahrul Yasin Limpo dilakukan bersama dua petinggi Kementerian Pertanian.